Polisi ditabrak guys sama Pajero Sport. Nih, ditabrak, tabrak, ditabrak guys polisi.
Pajero Sport. Tuh ditabrak guys. Hei, Pak. Ini di Rawabuaya guys. Mending ngalah, Pak. Di Rawabuaya. Plat nomornya nih. 12 apa ya?
12 GKK kayak gitu deh. Kejadian di Kalideres, Kalideres, Rawabuaya guys.
Ini di Rawabuaya guys.
Kepadatan kami biasa mulai juga lebih awal.
Pada saat melakukan pengaturan.
kurang lebih jam tujuh belas
17.00 itu ada kendaraan jenis
Fortuner yang dari arah Kalideres.
Mengarah ke Rawabuaya.
Karena jalur itu bisa selama ini.
Dilalui oleh dua jalur.
Jadi pengendara tersebut langsung mengambil.
Jalur yang ketiga untuk
Cepat itu. Nah, anggota kami melakukan peneguran.
Kemudian berdiri di depan.
Kendaraan tujuannya untuk
Menghalangi supaya kendaraan tersebut.
Tidak memotong jalur yang
Ada. Kami lakukan.
Tindakan berupa teguran.
Dan dia alhamdulillah.
Pengendara tersebut juga memaklumi dan.
Bisa dibelokkan arah lurus.
Data-datanya juga kami sudah ketahui.
Kami sudah telusuri, nanti kami.
Koordinasikan lebih lanjut lagi.
Memenuhi unsur pidana atau tidak.
Dengan kejadian kemarin.